Ya, banyaknya kabel semrawut di jalanan kota Jakarta memang benar-benar meresahkan ya, bahkan sudah memakan korban.
Meski pemerintah DKI Jakarta menyatakan akan menertibkan kabel-kabel menjuntai di ibu kota,
Benarkah Jakarta sudah bersih kabel menjuntai?
Kita akan tanyakan ke rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Gitami Ningrum.
Yang tengah berada di kawasan Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Langsung kita sapa ya Dea, selamat pagi.
Gitami, seperti apa pada hari ini? Apakah benar Jakarta sudah bebas dari kabel yang menjuntai?
Ya Heranov, saat ini saya berada di Jalan Pancoran Barat.
8, dan seperti yang bisa terlihat di belakang saya ini arus lalu lintasnya cukup ramai di sini.
Meskipun ini merupakan jalan kecil.
Dan kalau kita lihat di sini kabel-kabel yang ada di belakang saya itu sangat-sangat berdaun berantakan. Bisa terlihat ada beberapa kabel yang sudah.
Menjadi satu, kemudian juga kerendahan dari kabel-kabel ini bisa mencapai 3 sampai 4 meter yang terendah.
Dan ini pastinya kalau misalnya ada kendaraan besar seperti truk.
Yang melewati jalan di sekitar Jalan Pancoran Barat 8 ini.
Pastinya akan tersangkut di kabel-kabel tersebut.
Dan di sini juga kita lihat ya.
Begitu banyak kabel, bahkan sampai warga di sini pun juga sampai tidak mengetahui.
Ini adalah kabel listrik, kabel internet, kabel telepon, semuanya sudah tercampur menjadi satu.
Dan warga pun di sini juga mengaku bahwa mereka pun kalau mau protes mereka bingung.
Mereka harus jalan ke mana.
Dan bukan hanya itu saja, bukan hanya bisa mengganggu arus lalu lintas yang ada di Jalan Pancoran Barat 8.
Tetapi juga bisa membahayakan warga yang tinggal di sekitar sini.
Karena kita bisa lihat ya, ini ada kabel.
Yang kemudian menjuntai ini cukup rendah, mungkin tingginya sekitar 2 meter.
Bahkan tadi saya sempat berbincang dengan warga.
Ini kalau dilihat ada kabel yang diikat dengan tali rafia.
Ini diikat oleh warga karena sebelumnya kabel ini sudah sangat menjuntai hingga ke bawah.
Dan pastinya meresahkan dan juga membahayakan warga yang punya rumah di sekitar sini.
Sekarang saya akan berbincang dengan warga yang ada di sini.
Pak Iwan. Iya. Iya, Pak Iwan, ini kalau kita lihat kan di rumah Pak Iwan, di depan rumah ini ada kabel yang menjuntai begitu panjang, Pak.
Tanggapan Bapak seperti apa dan sudah berapa lama ini berlangsung, Pak?
Ini amat sangat mengganggu, mengganggu sekali untuk warga-warga yang bukan.
Warga sini aja ya, bukan tempat yang depan kabel ini ya.
Untuk warga yang lewat pun pasti akan terganggu.
Itu sangat membahayakan sekali nih.
Ini mungkin karena tidak ada koordinasinya dari RT RW, dia memasang kabel ini ya.
Seharusnya dia memasang ini ada koordinasi ke RT RW seharusnya.
Jadi RT RW itu bisa tahu siapa aja nih masang-masang ini kan bisa dikontak ke perusahaannya.
Jadi bisa diperbaiki langsung atau dikontrol sama mereka.
Ini kayaknya sistem kontrol pun kurang kayaknya. Kurang.
Bukan di sini aja sih ya.
Mungkin semua jalanan juga udah pasti seperti kabel-kabel kayak di sini.
Kalau ini kan Pak, saya lihat ada tali rafia itu.
Apakah diikat oleh warga sekitar sini atau bagaimana, Pak?
Itu membantu katanya.
Membantu supaya jangan sampai menjadi kecelakaan ya.
Atau kecelakaan tunggal atau membahayakan diri yang warga sekitar.
Pernah komplain nggak, Pak?
Komplain ke mana kita nggak tahu komplain.
Sedangkan pemasangan aja main pasang-pasang aja.
Mereka tidak memperkenalkan diri dari mana, dari perusahaan apa.
Memasang kabel ini.
Kan kita nggak bisa komplain kalau seperti itu.
Oke, berarti memang ini sudah sangat meresahkan Pak ya.
Dan warga pun juga resah tapi pasrah ya Pak ya.
Karena nggak tahu mau lapor ke mana.
Karena kebutuhan juga kan.
Untuk warga emang butuh juga.
Iya, warga butuh dengan sarana mereka.
Tapi mereka sepertinya tidak memperdulikan kebutuhan warga juga.
Keselamatannya utama ya.
Berarti harapan Bapak apa nih Pak?
Ya, cobalah dikoordinasi yang baik.
Agar nih kelihatannya lebih rapih.
Tidak sembraut seperti sekarang ini ya.
Ya, udah kelihatan contohnya.
Ya kita sih sebenarnya bisa aja kita viralkan.
Karena kan udah gampang kan di ini.
Cuman kan kita oh dibayarin aja lah.
Nanti juga mungkin akan ada perbaikan kan gitu kan.
Ya, semoga dengan adanya seperti ini.
Didengar dengan pihak-pihak yang terkait ya.
Agar mereka bisa memperbaiki apa yang kurang.
Nah, itu adalah hanya satu keluhan dari banyak keluhan lain.
yang terkait dengan warga
yang terkait dengan kabel semerawak
Dikeluhkan oleh warga DKI Jakarta.
Dan memang Dea dan Heranov,
Seperti yang saya ketahui bahwa.
Di DKI Jakarta ini sudah ada sebenarnya peraturan-peraturan yang mengatur tentang kabel-kabel ini.
yang pertama itu dikeluarkan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Oleh Gubernur DKI Sutioso.
Yaitu peraturan pemindahan kabel lewat Perda nomor 8 tahun 19.
Tentang jaringan utilitas.
Ada lagi gubernur yang mengeluarkan peraturan gubernur.
Yang juga mengatur terkait petunjuk pelaksanaan penempatan jaringan utilitas.
Yaitu yang dikeluarkan oleh Gubernur Fauzi Bowo pada tahun 2011.
Dan terakhir juga ada peraturan gubernur yang dikeluarkan.
Oleh Gubernur Anies Baswedan pada kala itu.
Yaitu nomor 106 tahun 2000.
Tentang pedoman penyelenggaraan infrastruktur jaringan utilitas.
Jadi ini mengatur terkait dengan pembangunan sarana jaringan utilitas.
Terpadu atau SJUT. Memang ada rencana dari Jakarta.
Pemerintah DKI Jakarta untuk mengatur kesemrautan dari kabel-kabel ini.
Namun sayangnya sampai saat ini seperti yang kita lihat,
Belum ada tindakan yang pasti dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk memperbaiki kabel-kabel yang semraut ini.
Dea dan Heranov.
Baik, terima kasih laporan langsung Gita Miningrum.
Dari kawasan Pancoran Barat di Jakarta Selatan.
Mengerikan juga ya kabel-kabelnya.
Sampai diikat dengan rafia.
Takutnya kalau misalnya itu memang kabel penghubung listrik.
Takutnya bisa membuat orang.
Iya, tersetrum ya. Terima kasih, Gita.